Komisi Pemberantasan Korupsi telah menetapkan Wali Kota Tasikmalaya Budi Budiman.
Sebagai tersangka kasus suap dana alokasi khusus Kota Tasikmalaya tahun anggaran 2018.
Hal itu diungkapkan oleh juru bicara KPK Febri Diansyah di Jakarta Jumat siang.
Febri menuturkan Budi Budiman diduga memberikan uang sebesar 400 juta rupiah.
Kepada mantan Kepala Seksi Pengembangan Pendanaan Kawasan Perumahan dan Permukiman.
Kementerian Keuangan Yaya Purnomo.
Uang suap itu diduga diberikan agar Pemkot Tasikmalaya mendapatkan dana alokasi khusus.
Atau DAK yang dikeluarkan Yaya Purnomo senilai 124,38 miliar rupiah.
KPK menggeledah kantor Wali Kota Tasikmalaya Budi Budiman di Balai Kota, Jalan Letnan Harun, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Penggeledahan dilakukan sejak 24 April lalu.
Penetapan tersangka Budi Budiman merupakan pengembangan dari kasus suap.
Yang menjerat anggota Komisi 11 fraksi Demokrat Amin Santono Yaya Purnomo.
Konsultan RKA Kamaludin dan kontraktor Ahmad Gias.
Keempat orang itu telah divonis bersalah oleh Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Konstruksi perkara dalam kasus ini diduga telah terjadi.
Sejak awal tahun 2017, tersangka BBD diduga bertemu dengan Yaya Purnomo.
Untuk membahas alokasi DAK Kota Tasikmalaya tersebut.
Dalam pertemuan itu, Yaya diduga menawarkan bantuan.
Untuk pengurusan alokasi dak dan BBD bersedia memberikan fee.
Jika Yaya membantunya mendapatkan alokasi tersebut.
Jadi pembicaraannya sudah dilakukan sejak awal tahun 2017.
Untuk rencana alokasi DAK pada tahun anggaran 2022.
Pada Mei tahun 2017, BBD mengajukan usulan DAK untuk kota Tasikmalaya.
Kepada Kementerian Keuangan.
Beberapa bidang yang diajukan dalam DAK ini.
Adalah untuk kebutuhan pembangunan jalan, irigasi, dan rumah sakit rujukan.